Jurnalis Kompas TV Taufik Riyadi sudah bersiap di Cirebon, Jawa Barat.
Polisi hari ini rencananya bakal memeriksa keluarga, kemudian rekan kerja Peggy sebagai saksi.
Apa kemudian yang mau digali dari para saksi pada pemeriksaan hari ini, Taufik?
Ya, untuk pemeriksaan para saksi dalam hal ini adalah rekan dari Peggy Setiawan.
Itu ada 3 orang dan satu lagi adalah mantan terpidana dari kasus pembunuhan Vina dan juga Eki.
Pada hari ini. Untuk rekan kerja Peggy di antaranya yang akan diperiksa adalah Suharsono alias Bondol.
Lalu yang kedua adalah dari Suparman yang merupakan juga paman dari Peggy Setiawan.
Dan yang ketiga adalah Ibnu yang juga merupakan rekan kerja dari Peggy Setiawan.
Rencananya, saudara, memang ketiga nama tersebut akan menjalani pemeriksaan di Polda Jabar.
Setelah sebelumnya pada hari Sabtu lalu ini telah mendapatkan surat pemanggilan untuk dilakukan pemeriksaan sebagai saksi.
Dan menurut informasi yang kami dapatkan juga.
Pukul 10 waktu Indonesia Barat, ketiga saksi tersebut ini sudah berangkat menuju ke Polda Jabar dari Cirebon, Jawa Barat.
Dan tentunya untuk apa saja nanti yang akan digali oleh pihak kepolisian tentunya adalah mengenai hubungan mereka dengan Pak tersangka itu Peggy Setiawan.
Tentunya meskipun sudah disebutkan di berbagai kesempatan yang menerangkan bahwa Suharsono ini merupakan.
Dan juga Ibnu merupakan rekan kerja dari Pegi Setiawan.
Serta Suparman yang merupakan rekan kerja serta paman dari Peggy Setiawan.
Juga tentunya ini akan terus digali apakah benar keterangannya oleh pihak kepolisian.
Selain dari hubungan dengan Peggy Setiawan, pihak dari kepolisian juga akan mendalami mengenai
Di manakah posisi Peggy Setiawan saat terjadinya pembunuhan Vina dan juga Eki pada tanggal 27 Agustus 2016 ataupun pada 8 tahun yang lalu.
Tentunya dua hal tersebut adalah menjadi hal yang akan terus digali oleh pihak kepolisian mengenai khususnya keberadaan Peggy pada saat terjadinya pembunuhan.
Dan satu lagi saudara untuk yang akan diperiksa di Polda Jabar.
Pada hari ini adalah Saka Tatal. Saka Tatal ini adalah merupakan mantan terpidana yang divonis 8 tahun penjara dikarenakan pada saat itu ia masih di bawah umur.
Dan namun untuk Saka Tatal sendiri kita masih terus mengkonfirmasi apakah ia akan hadir untuk menjalani pemeriksaan atau tidak.
Dan untuk selanjutnya, saudara, di tempat saya melaporkan ini di rumah almarhum Vina ini sudah datang Komnas HAM tentunya untuk mendalami beberapa fakta-fakta terkait bagaimana kematian Vina dan juga Eki pada 8 tahun yang lalu.
Namun saat ini masih terus berlangsung dan kami terus memantau perkembangannya seperti apa kunjungan dari Komnas HAM ke rumah almarhum Vina yang ada di Cirebon, Jawa Barat. Sisko.
Baik, terima kasih Taufik Riyadi yang melaporkan langsung dari rumah almarhum Vina, di mana Komnas HAM juga sudah datang dan setidaknya polisi juga akan memeriksa 4 orang untuk mengetahui hubungan dan juga posisi Peggy saat kejadian.